Wah, kayak di film ya.
Iya, main hakim sendiri tidak boleh.
Tapi tabrak lari dan menghindar itu juga tidak boleh.
Ada aturannya, bahkan melanggar pasal.
Kena maksimal penjara 3 tahun.
Dan dendanya 75 juta loh. Ya.
Sebenarnya juga kan ada beberapa kamera CCTV yang bisa melihat ya siapa pelakunya.
Nah, nanti kita coba lihat akan seperti apa ya.
Tindakan hukum selanjutnya.
Nah, sementara itu pemirsa, seorang supporter tewas saat kerusuhan.
Antar supporter usai laga antara Persita Tangerang dan juga PSMS Medan.
Di Stadion Mini Persikabo, Kabupaten Bogor pada Rabu sore.
Korban meninggal telah dibawa ke Pekalongan untuk dimakamkan.
Inilah video amatir detik-detik terjadinya kerusuhan.
Antar supporter Persita Tangerang dan PSMS Medan.
Di Stadion Mini Persikabo, Kabupaten Bogor pada Rabu sore.
Dilansir dalam laman detik.com,
Kerusuhan bermula saat supporter.
Persita Tangerang turun ke lapangan karena tidak menerima tim kesayangannya kalah 0-1.
Supporter Persita akhirnya terlibat bentrok dengan supporter PSMS.
Kerusuhan tersebut akhirnya menewaskan seorang supporter Persita Tangerang.
Korban diketahui bernama Banu Rusman, warga Serpong.
Korban yang terluka di kepala ini sebelumnya sempat dirawat satu hari.
Di Rumah Sakit Umum Daerah Cibinong.
Retak kayaknya di sini.
Sini sama di sini.
Simpang siur masalah dari atau dari TNI apa dari situ yang nggak kurang tahu.
Kita tindak lanjut aja sesuai hukum lah.
Usai disemayamkan di rumah duka pada Kamis malam.
Jenazah dibawa ke kampung halamannya di Pekalongan, Jawa Tengah untuk dimakamkan.
Fahrul Rozi, Tangerang Selatan.
Dari peristiwa tadi tentu tewasnya Banu Rusman dalam kerusuhan antar supporter di Stadion.
Itu semakin membuat kelabu sepak bola Indonesia.
Sudah banyak terhitung dari data yang dirilis Litbang Save Our Soccer.
Sebelumnya dari tahun 1995 tercatat ada 57 supporter yang harus meregang nyawa karena kericuhan seperti ini.
Iya, nah ini juga semakin miris saat Kamis sore kemarin korban supporter tersebut tewas dan bertambah lagi satu lagi ya.
Nah, sebenarnya juga kita menyayangkan kejadian seperti itu terjadi.
Karena kan olahraga itu pada dasarnya prinsipnya adalah sportivitas.
Kalah menang itu harusnya biasa begitu.
Tidak perlu sampai harus turun ke lapangan dan melakukan kericuhan seperti tadi.
Akhirnya esensi dari olahraga tersebut menjadi hilang ya dikarenakan kerusuhan tersebut begitu.